Mau dibawa ke mana ibu gue?
Ke rumah sakit.
Ibu yang ngasih izin.
Jangan harap lu bawa ibu gue keluar.
Saya tahu ya.
Saya lihat sendiri apa yang sudah kamu lakukan sama Ima.
Ibu jangan mengada-ada, Bu.
Apa yang Ibu lihat itu tidak seperti yang Ibu bayangkan.
Eh, denger ya.
Saya melihat semuanya dengan mata kepala.
Kamu dan Imam.
Dan saya benar-benar kaget melihat kelakuan kamu.
Saya sama sekali nggak nyangka.
Kamu bisa berbuat seperti itu.
Saya sudah cukup lama tinggal di sini.
Kalau saya cuma sekedar menumpang.
Saya nggak mungkin selama ini tinggal di sini.
Itu karena saya sudah menganggap kamu seperti saudara.
Seperti keluarga sendiri.
Makin hari kamu makin tidak tahu diri.
Oh, jadi kalau semua ini cuma gara-gara masalah di kamar Mas Imam, maka
Ya memang itu masalahnya.
Kamu benar-benar keterlaluan, berani berbuat seperti itu.
Butuh dua tangan untuk bisa bertepuk.
Kenapa Ibu cuma bisa menyalahkan saya?
Mas Imam sudah cukup dewasa.
Dia bukan anak kecil lagi.
Dia tahu apa yang dia mau.
Saya masuk ke kamarnya juga atas kemauan dia.
Ma, saya tahu kenapa Mama tadi ke kamar Julia. Sayang, Mama mau istirahat dulu. Lain kali aja kita bicara.
Bicarakan ya. Hati-hati, Nat. Pelan-pelan aja, Nat. Iya.
Krishna. Bentar. Tolong, tolong, tolong. Lapor polisi cepat. Lapor, lapor, lapor polisi, lapor polisi. Pelan, pelan, pelan, pelan, pelan, pelan.
Diangkat ya? Sepertinya Saskia sudah pulang. Sas? Bu, maaf ya.
Ibu harus perlu istirahat.
Jangan terlalu capek.
Yuk kita masuk yuk.
Sas, tolong ambilkan ibu air.
Detak jantung ibu nggak beraturan.
Kita harus segera membawanya ke rumah sakit.
Uang ini gak akan cukup.
Mudah-mudahan aja mereka bisa ngasih kelonggaran waktu.
Supaya aku bisa nyari pinjaman.
Sas, kamu mau nginep di rumah sakit?
Iya, saya bawa baju buat ngajar sekalian supaya besok bisa langsung ke sekolah dari rumah sakit.
Ardi mana, Sas?
Mau dibawa ke mana ibu gue?
Ke rumah sakit.
Ibu yang ngasih izin.
Jangan harap lu bawa ibu gue keluar dari rumah ini.
Seharusnya kamu yang ada di samping ibu, bukan Aditya.
Ibumu lagi sakit keras, Arni.
Ini mendesak, sekarang kita harus ke rumah sakit.
Ah, kalau dia udah mau mati, biarin aja mati.
Ngapain juga lu ikut-ikut ngurusin?
lo keluar dari rumah ini
Tolong bawa ke ruang ICU.
Aku ke ruang ICU dulu ya, kamu isi form ini.
Tolong isi formulirnya dan bayar uang mukanya 500.000 ya, Mbak.
Tapi Sus, sekarang saya nggak punya uang sebanyak itu.
Mbak bisa bayar dengan kartu kredit kok.
Maaf, Sus, saya ini dari kampung.
Saya nggak punya kartu kredit.
Tentu saja kamu punya.
Sus, seluruh biaya pengobatan pasien ini biar saya yang tanggung. Baik, Dok.
Aku ke ICU dulu ya.
Keadaan pasien ini sangat kritis sekali.
Jika kita tidak segera mendapatkan dokter, dia bisa. Dokter.
Tidak ada waktu lagi.
Pasien ini kehilangan darah banyak sekali.
Dokter Aditya. Iya betul. Saya panggil dia.
Gimana? Gimana keadaan ibu?
Ibu baik-baik, semuanya sudah mulai normal.
Tolong, Dit. Tolong jangan biarkan terjadi sesuatu sama ibu.
Dia satu-satunya orang yang saya punya.
Iya, insya Allah mudah-mudahan gak ada apa-apa. Kita berdoa aja.
Ada apa, Sus?
Bukannya ada dokter lain yang jaga?
Tidak banyak. Dok, Malam. Cepat, Dok. Ya Allah, dingin sekali.
Jantungnya juga.
Aku